Emang bener itu ustadznya?
Kali aja dia kayak Ustadz Beling.
Eh,
Nah loh, cepet banget dia jalan.
Ke mana itu Ustadz?
Lalu lihatnya ke mana?
Sono kali beloknya.
Nah, Mas Paang, Mas Tommy.
Ibadah yang pertama kali dihisab adalah sholat.
Sebegitu pentingnya sholat.
Maka orang yang terbaring sakit saja.
Masih diperintahkan untuk tetap sholat.
Kita jangan pernah mengingkari.
Kalau kita ini tidak akan mati.
Nah, sekarang di antara kalian berdua.
Siapa yang bisa membuktikan?
Manusia yang hidupnya abadi.
Gak ada, Ustadz.
Paling saya pernah ngeliat.
Umurnya mentok di 100, Pak Ustadz.
Nah, artinya kalian berdua.
Sudah paham apa yang saya jelaskan.
Apa yang kalian tanyakan tadi?
Insya Allah, Ustaz.
Lu paham seriusan?
Iya, iya, paham, paham, Ustaz.
Tidak kasih laporan sama ana.
Kalau daya pikir dan otaknya berbeda jauh.
Ikhlasnya sama ana.
Sulit mengemban amanah Ustadz Faruk.
Tolongin apa, Teh?
Bidadari surga ana.
Lebih baik Ana baca Al-Quran lagi.
Jadi hafiz Al-Qur'annya semakin kental.
Tolongin bikin takjil, ada sumbangan untuk kita.
Kan kita teh bukan kaum duafa.
Teh kenapa nerima sumbangan?
Bukan itu maksud.
Assalamualaikum, Dek Fatin.
Kalau boleh jujur.
Jujur, hati ana terasa sangat sejuk sekali melihat.
Satu bidadari sorga ana lewat di sini.
Mang Baruk mah meni tega ih ngomongnya.
Kenapa bidadari surga?
Kan belum mati atuh.
Tapi bidadarinya mah udah bener.
Ya kan, Pak?
Mang Faruk teh barusan ngapain?
Ana sedang membaca ayat suci Al-Quran.
Target ana di bulan Ramadan ini, ana hafal 30.
Ya kalau mau sombong itu bacanya jangan surat yang biasa dibaca anak SD dong, Om.
Iya bener Bang Rimba teh.
Antum sebaiknya cari guru les.
Biar kalau kalam berbicara tidak sembarang kata.
Kami permisi dulu ya, Faruk.
Allahu Akbar, emang su'ul adab itu anak.
Kalau tidak ada Defatin sudah ana jambak rambutnya.
Gua masih bete sama yang namanya Dimas.
Elah, Dimas mulu yang lo pikirin.
Hati-hati yang namanya dengki.
Ustadz Rehan mau pesan apa Ustadz?
Tolong bungkusin sotonya dua ya, Pak.
Bentar ya, Pak. Oh iya.
Ya, sama-sama. Assalamualaikum.
Iya, gue yakin.
Gua tes nih ya.
Orangnya emang udah lewat dari tadi.
Kupikir masih di sini.
Lu bayar buruan, buruan, buruan.
Lu bayar buruan.
Buruan, ikut gue.
Bang, makasih ya.
Oke, makasih.
Kembaliannya ambil aja.
Semua terasa dingin.
Bang Ustadz, kita buka puasa dulu yuk, Bang Ustadz.
Semua gara-gara anak liar itu.
Pusing kepala ana.
Udah Ustadz yang sabar yo.
Pokoknya antum tenang aja, Bang Ustadz.
Ane udah tahu caranya ngejinakin tuh anak liar.
Emang bener itu ustadznya?
Kali aja dia kayak Ustadz Beling.
Orang kayak gitu mana mau dipanggil ustadz. Udah.
Cepet banget dia jalan.
Ke mana itu Ustadz?
Lalu lihatnya ke mana?
Sono kali beloknya.
Kalian mau berbuat jahat sama saya ya?
Enggak Ustadz. Kita orang baik.
Kita orang baik.
Kalau kalian mengikuti saya lagi.
Saya nggak akan segan-segan laporkan kalian ke polisi.
Jangan, Ustaz, jangan.
Apalagi sih? Banget sih lu.
Boy, lu mau ke mana?
Lu demen banget sih kepoin orang.
Dia tuh orang penting.
Elah, Poy, lama-lamain aja dah.
Urusan kagak kelar-kelar, Poy.
Udah lengkap deh semuanya deh ah.
Pesmol, ada capcay, ada sayur, tahu, tempe.
Kenapa gue nyediain gua ya?
Kan ibunya Tommy kagak ada.
Ibunya Tommy biar katanya nyebelin.
Udah apoy kagak ada.
Ibunya Tommy kagak ada.
Ya udah nasib gue dah.
Kita ini lagi ngejalanin amanah Umi.
Coba berbagai macam kemungkinan.
Bocah banget sih lu.
Gue kagak yakin, Poi, dia orangnya.
Tapi gue ikut aja.
Kalian lagi.
Mas Bon.
baik ya si
Apa sih? Hah? Oh, maaf.
Begini Ustadz, kita berdua emang pengen ketemu dan lagi nyari.
Tuh kan, apa gue bilang?
Tadi di warung soto pada manggil Ustadz, Ustadz.
Saya juga nggak ngerti kenapa saya dipanggil Ustadz.
Yang pasti saya bukan ustadz karena nggak sembarangan gelar ustadz itu dipakai.
Jangan seperti Ustadz Aron.
Kalian tahu Aron?
Nasi yang jauh dari mateng.
Zaman sekarang ini banyak sekali seperti Ustadz Aron.
Aron baru hafal satu ayat, belum pernah makan bangku pesantren, sudah bangga dipanggil ustadz.
Kasian umat dibohongi dengan gelar ustadz doang.
Mana? Mana? Rehan, Rehan, pergi kalian dari sini. Hah?
Neneng gak sudi ada si Rehan di sini. Pergi kalian semua.
Aku gak seneng sama si Rehan.
Poi, kayaknya kita mau digulung sama nenek-nenek nih.